Kapolri menegaskan siapa pun pejabat Polri yang terbukti ikut dalam perjudian akan berujung pada pemecatan.
Apakah betul Kaisar Sambo dan gengnya terkait dengan masalah konsorsium, demikian juga dengan cat yang lain. Jadi saat ini kami sedang melakukan pendalaman, Pak. Jadi Propam saya minta untuk melakukan pendalaman. Namun di sisi lain, saya tegaskan bahwa terkait dengan masalah judi, ini sebenarnya pengungkapannya satu tahun ini, dari Januari sampai Agustus itu kita telah mengungkap kurang lebih 641 judi online dan 1.408 perkara judi konvensional.
Jadi ada kurang lebih 3.296 tersangka.
Sementara untuk bulan Agustus ini
Perkara judi online dan 453 perkara judi konvensional dengan tersangka 1.298 tersangka.
Namun, karena memang kemudian ini menjadi perhatian nasional, saya sudah perintahkan kepada seluruh pimpinan wilayah, Kapolres, Kapolda, Direktur, bahkan pejabat Mabes.
Saya minta tidak ada lagi yang namanya judi.
Apakah itu judi online, apakah itu judi darat, yang masih nanti kemudian ada kegiatan.
Jadi kalau itu nanti saya dapati, pejabatnya pasti saya copot.
Dan itu merupakan komitmen saya bahwa di zaman saya judi tidak ada.